Guna meningkatkan kemampuan tracing atau pelacakan suspek COVID-19.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB.
Tengah menguji coba alat bernama Blue Pass.
Dan alat buatan Indonesia yang dikembangkan Singapura ini.
Mampu mendeteksi kontak erat yang pernah terjalin antar pengguna Blue Pass.
Sehingga memudahkan proses pelacakan saat salah satu terpapar COVID-19.
Sudah lebih dari 3 minggu Blue Pass diuji coba BNPB.
Dan sebanyak 520 perangkat Blue Pass yang dipinjamkan dari Kedutaan Indonesia di Singapura.
Disebar ke pegawai lingkungan BNPB.
Alat ini merekam setiap interaksi orang yang membawa Blue Pass.
Yang bertemu dalam jarak 2 meter selama 15 menit.
Dan BluePass mendeteksi BluePass lain menggunakan teknologi Bluetooth.
Dan juga memiliki daya tahan selama

dan menurut it satgas covid sembilan belas dan bnpb uji coba selama ini akan menyebabkan penyakit covid sembilan belas
dan menurut it satgas covid sembilan belas dan bnpb uji coba selama ini akan menyebabkan penyakit covid sembilan belas
Ini menunjukkan hasil yang sangat baik.
Alat yang bisa mendeteksi dari siapa seseorang tertular.
Dan memberitahu kepada siapa dia berpotensi menularkan tersebut.
Bahkan terbukti mampu memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Uji coba Blue Pass di BNPB direncanakan akan berlangsung hingga 10 Februari mendatang.
alat yang bisa diperlukan oleh bnpb adalah
Pertama, kita bisa tahu nih dia tertular dari siapa.
Jadi ada listnya.
Kemudian yang kedua, kita juga bisa tahu dia ini bakal menularkan ke siapa saja.
Sehingga ketika sebelum pulang kita kan udah ngasih lagi datanya.
Untuk dites orang yang kontak dengan orang yang positif tadi.
Sehingga belum pulang ke rumah, dia udah dites duluan.
Ketika positif langsung dibawa ke Wisma Atlet mungkin.
Nah, dari situ kita bisa memutus rantai hingga ke klaster.
Keluarga, seperti itu.